Memperingati Hari Guru Nasional yang jatuh pada hari ini,
Puluhan guru honorer madrasah menggelar unjuk rasa.
Dan mengirimkan nasi tumpeng untuk pejabat tinggi Kementerian Agama.
Di Jalan MH Thamrin, Jakarta Pusat, Kamis siang.
Mereka menilai pendapatan mereka sebagai guru honorer tidak sepadan.
Dengan pengabdian selama bertahun-tahun.
Sambil berorasi, mereka meminta agar para pejabat di Kementerian Agama
Keluar dan menampung aspirasi mereka.
Unjuk rasa digelar sebagai bentuk keluhan mereka atas status honorer.
Yang mereka sandang meski telah mengajar selama puluhan tahun.
Para guru honorer juga mendesak Menteri Agama segera turun tangan.
Atas janji penerbitan SK kesetaraan pegawai negeri sipil.
Bagi ribuan guru honorer sekolah madrasah di Indonesia.
Menuntut kepada pihak pejabat yang terkait dalam hal ini.
Direktur GTK Kementerian Agama, beliau Dr. Haji Muhammad Zain.
Untuk segera mengeluarkan SK Inpassing yang selama ini.
SKI Pak itu.
Belum terrealisasi dari tahun 2011 sampai 2020 ini.